Majelis Ulama Indonesia ini menghimbau umat Islam untuk tidak melakukan sholat berjamaah di masjid.
Imbauan ini muncul setelah meningkatnya angka COVID-19 di sejumlah daerah di Indonesia.
Kasus terkonfirmasi COVID-19 semakin meningkat.
Dalam 10 hari terakhir, kasus COVID-19 meningkat drastis hingga lebih dari 4 kali lipat.
Pada 26 Januari 2022 tercatat 7.010 kasus terkonfirmasi COVID-19.
Dan pada Jumat 4 Februari 2022, tercatat 32.211 kasus baru COVID-19.
Di tengah meningkatnya kasus varian baru COVID Omikron di sejumlah wilayah di Indonesia,
Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa.
Salah satunya mengimbau masyarakat tidak melakukan sholat berjamaah di masjid dan diganti dengan sholat di rumah.
Salah satunya itu adalah bahwa kalau di daerah tersebut penularan dan penyebaran virusnya tidak terkendali ya.
Maka Majelis Ulama Indonesia menghimbau.
Masyarakat untuk ya tidak melakukan sholat Jumat dan sholat berjamaah di masjid ya.
Meski begitu, umat Islam yang berada di wilayah yang situasi COVID-nya terkendali.
Diimbau tetap melakukan aktivitas seperti biasa dengan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Yang telah dibuat oleh para ahli dan juga pemerintah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.